Keributan dan perselisihan di Kelurahan Kedoya,
Kecamatan Kebon Jeruk, Jakarta Barat.
Antara konsumen dan kurir ini viral di media sosial.
Sang pembeli terus-menerus memaki karena tak terima barang pakaian pesanan yang datang.
Tidak sesuai dengan keinginan.
Sementara sang kurir berusaha merekam saat pembeli membongkar kemasan paket yang belum dibayar itu.
Dengan sistem COD.
Sebelumnya, video viral juga merekam pembeli di Kampung Cikareo,
Desa Gunung Mulia, Kecamatan Tenjolaya, Kabupaten Bogor.
Yang marah-marah hingga menodongkan airsoft gun ke kurir COD.
Karena sandal yang dibeli dirasa tidak sesuai.
Cash on delivery atau biasa disingkat COD. Ini, oh.
Merupakan metode pembayaran belanja online.
Yang dilakukan secara tunai ketika pesanan diterima pembeli.
Penjual yang diwakili.
Kurir akan menerima pembayaran sesuai harga yang disepakati.
Kalau dulu tuh COD bayar ketemu seller secara langsung ya.
Untuk melakukan payment dan terima barang.
Kalau COD zaman sekarang itu.
Buyer sama seller itu dipertemukan di platform e-commerce gitu.
Di mana kasus yang sekarang.
Melakukan payment itu.
Melalui kurir pengantaran.
Ada perjalanan panjang.
Sebelum barang COD itu diterima pembeli.
Pertama, kurir akan mengambil barang di seller atau penjual.
Kemudian kurir akan mengisi surat serah terima barang.
Sebagai tanda barang sudah berpindah tangan.
Selanjutnya, kurir mengirimkan barang-barang kepada pembeli.
Dan mengonfirmasi pembayaran cash dilakukan saat barang diterima.
Dalam sehari, kurir dapat mengirimkan sekitar 60 barang.
Atau separuh dari pengantaran reguler harian.
Sebagai tambahan waktu untuk

Salah satu jasa layanan ekspedisi misalnya.
Mewajibkan kurirnya mengonfirmasi 30 menit.
Sebelum mengantarkan paket kepada pembeli.
Dan nominal uang yang dibayarkan.
Untuk memastikan pembeli ada di lokasi pengantaran,
Dan telah menyediakan dana yang sesuai.
Setelah tiba, pembeli wajib membayarkan barang.
Yang dikirimkan sesuai nominal yang tertera.
Dan tidak boleh membuka paket sebelum pelunasan dilakukan.
Ketika lunas, barulah pembeli dapat melakukan.
Sesuai, tapi yang kedua ini, waduh, ini kayaknya seller salah kirim atau.

Ini biasanya di marketplace-marketplace yang Anda gunakan itu ada garansinya, jadi nggak beli langsung putus ya. Tapi biasanya ada garansi tergantung tempat yang Anda beli, tapi biasanya.
Untuk mendukung sistem pembayaran ini,
Ada syarat dan ketentuan yang dijalankan.
Seperti paket tidak boleh dibongkar sebelum pembayaran.
Dan jika pembeli menolak pembayaran,
Dan tidak berada di lokasi sebanyak dua kali dalam 60 hari.
Maka akan diblokir dari sistem pembayaran COD.
Kita sudah komit untuk membeli barang secara COD.
Sebenarnya barang apa barangnya itu kan di pick up.
Penjual itu taunya kan sudah pasti dibayar kan nantinya kan.
Jadi bukan berarti barangnya dibayarin.
Tapi kan sebenarnya duitnya itu kan di intermediate.
Betul. Kalau ditanya yang paling aman,
Saya tuh paling suka sebenarnya.
Satu, uang dompet elektronik.
Yang kedua adalah virtual account.
Badan Pusat Statistik menunjukkan.
Dari sekitar 17.000 usaha e-commerce di Indonesia yang didata,
Atau yang kita kenal dengan cash on delivery.
Salah satunya adalah masyarakat Indonesia.
Yang belum tersentuh layanan perbankan.
Penduduk Indonesia yang mempunyai rekening bank.
Rian Fernando, Dwi Agung Yuldiarto, Jakarta.
Di balik kemudahan yang ditawarkan,
Berbelanja online rentan membuat konsumen kecewa.
Saat barang yang datang tidak sesuai ekspektasi.
Hingga ada celah penipuan dalam sistem pembayaran.
Kita simak pendapat warga soal sistem pembayaran.
Yang mereka pilih saat berbelanja online.
Kemajuan teknologi membuat berbelanja kini.
Tidak hanya dengan cara konvensional atau langsung.
Tapi juga berbelanja secara online.
Di berbagai marketplace yang telah disediakan.
Dan saya akan coba tanya kepada masyarakat.
Kira-kira lebih suka yang mana?
Belanja secara langsung atau berbelanja secara online.
Kita akan tanya dan cari tahu alasannya.
kalau dari melayu tahan sendiri lebih prefer mana
Berbelanja online atau berbelanja offline sebetulnya?
Kalau saya sih sebenarnya lebih suka belanjanya langsung ya.
Karena kalau langsung kan bisa tahu kualitas barang.
Karena banyak diskonan.
Kalau saya sih mix ya, dua-duanya offline ya, online juga ya.
Kalau pembayaran ini lebih prefer bayar COD.
Atau bayarnya langsung di marketplace-nya?
Langsung ini bakal flash ya.
Melunasi di marketplace-nya.
Sekarang kan banyak kasus-kasus COD gitu.
Kasian juga kurirnya sih, kebebanan kurirnya.
Lebih baik bayarnya langsung aja.
Dalam pikiran sih cash on delivery lebih bagus.
Tapi kadang-kadang kan saya nggak di rumah.
Terus kalau dari Mbak sendiri,
Ini pernah nggak ada pengalaman yang kurang menyenangkan?
Ketika berbelanja secara online dan seperti apa?
Pastinya kualitas barangnya yang jelek.
Kurir salah alamat gitu sih.
Lebih kayak minor sih kesalahannya.
Ini kalau kita lihat di gambar bagus ya.
Ternyata didapat gak sesuai dengan harapan gitu loh.
Di online lihatnya bagus banget.
Gambar dan bagus.
Sekali barangnya datang, saya pegang kainnya langsung.
Kayak sayur
Langsung apa ya, merasa kecewa ya.